Masih dari perayaan 17 Agustus. Untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan,
Sebuah hotel di Surabaya menyajikan kuliner bebek yang menantang.
Namanya bebek pedas sambal pete, sesuai dengan namanya.
Menu ini juga bisa mengobarkan semangat penikmatnya.
Siapa yang tidak mengenal kuliner bebek?
Racikan rempah dan daging bebek yang gurih membuat makanan ini banyak dikenal di sejumlah daerah di Jawa Timur.
Menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-72.
Sebuah hotel di Jalan Ronggolawe, Surabaya mengenalkan kuliner baru olahan bebek.
Bebek pedas sambal pete namanya.
Sesuai namanya, menu bisa mengobarkan semangat para penikmatnya karena sensasi pedasnya yang begitu luar biasa.
Seperti membuat.
Kuliner bebek pada umumnya, siapkan sejumlah bumbu dan daging bebek sebagai bahan utama.
Selanjutnya haluskan bumbu, kemudian tumis dan goreng hingga harum.
Tak lupa masukkan pete sebagai penambah rasa.
Setelah itu, masukkan daging bebek dan goreng hingga merata.
Bebek pedas sambal pete pun siap disajikan.
Bahan-bahannya kita semua dari lokal semua untuk mengenang itu jasa-jasa pahlawan yang dulu.
Kita berjuang di dunia kuliner ini membuat menu bebek Kobar Semangat. Indonesia.
Untuk menambah gairah, bebek pedas sambal pete paling enak disajikan dengan nasi putih yang masih panas.
Cita rasa gurihnya dijamin membuat penikmatnya tidak berhenti mengunyah.
Wah, enak banget, cocok banget namanya sama aku, pedes banget.
Jadi habis makan ini, pedes jadi semangat.
Jika tertarik, Anda cukup mengeluarkan Rp45.000 setiap porsi.
Anda sudah dapat merasakan sensasi bebek pedas sambal pete.